Tante kenapa, Tante?
Om kasarin tante lagi ya?
Kamu mau cari Karin ya?
Karinnya belum pulang.
Dia masih kerja.
Kandungan Ibu Tiana baik-baik saja.
Saya ini merasa bersalah karena selama ini.
Saya nggak pernah menemani istri saya untuk periksa kandungan.
Saya juga sampai sekarang belum tahu.
Berapa usia kandungannya.
Usia kandungan Ibu Tiana sudah memasuki.
Minggu ke-12, Pak.
Usia pernikahanku dengan Tiana saja belum sampai
Tapi usia kandungannya sudah 12 minggu.
Anak yang dikandung Tiana.
Bukan anakku, ya Allah.
Ini tas lu.
HP lu ada di dalam.
Masih lengkap kok, tenang aja.
Yaudah, thanks ya.
Eh, gitu doang.
Lu mau suruh gue masuk dulu apa? Hah?
Abis ngejar copet tadi.
Sorry ya, gue gak gampang percaya gitu aja sama orang.
Lagian lo tau dari mana alamat rumah gue?
Kan gak ada di handphone gue.
Lo kenal Wulan?
Gak cuma Wulan.
Gue juga kenal sama Roman.
Hari ini ada cerita seru soal mereka berdua.
Wulan sama Roman kenapa?
Aduh, tenggorokan gue kering banget ya.
Aduh, mudah-mudahan hujan ya.
Yaudah, masuk dulu.
Nah, gitu dong.
Udah bawa motor?
Emangnya luka lo udah bener-bener sembuh?
Udahlah, udah sembuh.
Terus nanti kalau gue belum sembuh.
Iya, terus lu naik motornya.
Terus lu peluk erat-erat gitu.
Tunggu, tunggu, tunggu. Kenapa ngomongnya?
Cemburu ya, Mas?
Apa tadi cemburu?
Udah deh, cemburu kan?
Enggak, gue gak cemburu. Cie, cemburu.
Gue tuh kasian sama Niko.
Pasti dia sesak napas tuh.
Iya Lan, gue cemburu.
Enggak cemburu.
Aduh.
Pelan pelan aja kali peluknya.
Lo takut banget ya kehilangan gue?
Apaan sih takut kehilangan?
Gue tuh takut banget kehilangan.
Lu juga kan?
Ih, ini mau pulang atau mau berantem?
Tinggalin gue, Gi.
Kenapa liatin gue?
Gue cantik ya?
Romansaku bernyanyi penuh nada.
Rasaku menari luapkan bahagia.
Tak pernah kusangka.
Menjadi begitu berharga.
Hari-hari bersamamu.
Mas, aku udah gak betah di rumah kayak neraka seperti ini.
Lepasin, aku bingung sama kamu.
Kamu gak pernah memperbolehkan aku sama Karin pergi dari rumah ini.
Tapi kamu selalu memperlakukan aku dengan Kak Aris semena-mena.
Kamu jangan banyak ngomong. Masuk!
Kamu lebih baik periksain deh tuh jiwa kamu.
Kalau sampai kamu kabur, Karin yang akan merasakan akibatnya.
Kok enggak sama.

Tante gak apa-apa.
Iya tante, Karinnya ada?
Karinnya belum pulang. Dia masih kerja.
Kerja apa, Tante?
Emang Samuel nggak tahu?
Karin kerja di radio SFM.
Tapi kalau di radionya, Karin itu dikenal dengan nama Emily.
Duh, Mas Andika ini ke mana sih?
Diteleponin kok gak diangkat-angkat ya?
Jangan-jangan dia kenapa-napa lagi.
Dari tadi saya perhatiin mondar mandir terus.
Itu kamu bawa apaan? Daripada bengong.
Ibu cobain ini deh, biskuit kelapa hijau. Emangnya enak ya, Bi? Ibu cobain aja. Cobain ya. Enak kan, Bu? Enak banget, Bi. Terus rasanya itu kayak rasa kelapa asli, ya
Betul banget, Bu. Ini memang biskuit rasa kelapa hijau asli.
Cobain lagi ah.
Kamu sering nih beli kayak ginian?
Hampir tiap hari, Bu, saya makan biskuit ini.
Cobain lagi ya.
Cobain lagi ya.
Habisin juga nggak apa-apa, Bu.
Kayaknya Bapak sudah pulang.
Saya buka gerbang dulu ya, Bu.
Mas Andika udah pulang.
Aku harus sambut dia deh.
Jangan kamu sentuh aku.
Dasar perempuan murahan.
Dan dia bilang, usia kandungan kamu itu.
Padahal usia pernikahan.
Kandungan kamu itu.
Jawab aku, Tiana.
Anak siapa yang ada di dalam kandungan kamu itu, ha?
Aku juga gak tahu semua ini terjadi sama aku, Mas.
Anak dalam kandungan kamu itu bukan anakku.
Tadi gak mau.
Padahal aku begitu bahagia.
Begitu mendengar kamu itu hamil.
Aku mencintai kamu.
Aku tuh mencintai keluarga kecil kita, tahu nggak? Hah?
Kamu hancurkan semuanya.
Mas, aku mohon jangan pergi, Mas.
Maafin aku. Aku mencintai kamu, Mas.
Aku nggak tahu semua ini terjadi sama aku.
Kamu itu gak bisa tahu hal ini semua.
Mas, aku mohon jangan ninggalin aku, Mas.